Saudara, pagi hari ini kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Jepang.
Untuk mengetahui suasana Ramadan di sana.
Sudah ada diaspora Indonesia Hidayat Kresna Mukti.
Ya, Mas Hidayat, bisa diceritakan kalau misalnya sekarang di Jakarta,
Pukul 2 lewat 31 menit waktu Indonesia Barat.
Kalau di Jepang saat ini jam berapa dan suasana di sana musimnya seperti apa, Mas?
Sekarang di sini pukul 4.33 menit pagi.
Udah memasuki waktu imsak juga di sini.
Sekarang masih awal musim semi di sini.
Jadi suasananya masih cukup dingin, sejuk seperti itu, Brian.
Bisa diceritakan nggak, Mas, sedikit tentang kota Osaka?
Di mana Mas Krisna sekarang tinggal?
Osaka sendiri adalah sebuah kota di wilayah Kansai, Jepang.
Ibu kotanya adalah ibu kota dari prefektur Osaka.
Kota terbesar kedua dan terpadat ketiga di Jepang.
Salah satu kota tujuan wisata yang utama sih di Jepang.
Jadi di Osaka sendiri bisa kita temui macam-macam etnis.
Terus warga negara lain seperti diaspora-diaspora di negara lain.
Juga banyak tinggal dan kerja di sini seperti itu.
Di sini juga cukup welcome sih dengan orang asing.
Seperti itu masyarakat di Osaka sendiri.
Baik, Mas Hidayat, tadi sudah disampaikan.
Yang pertama, salah satu kota dengan tingkat wisata tinggi.
Dan juga salah satu kota dengan jumlah penduduk yang banyak.
Umat Muslim yang ada di sana, Mas Hidayat?
Untuk populasi umat Muslim di sini.
Penangkapan saya, pengamatan saya cukup banyak ya di sini.
Karena di sini juga seperti rumah ibadah, tempat ibadah.
Seperti musola, masjid juga cukup banyak.
Dan juga untuk makanan halal sendiri seperti restoran.
Halal atau toko-toko yang menjual makanan halal.
Seperti toko Asia atau makanan halal lainnya juga cukup banyak di sini.
Baik, tadi disampaikan untuk masjid dan juga musola cukup banyak.
Nah, kalau untuk pelaksanaan sholat mulai dari maghrib, isya,
Bahkan juga mungkin taraweh, itu mudah nggak, Mas?
Untuk mendapatkan masjid dan juga musola.
Seperti salah satu masjid yang kebanggaan orang Indonesia juga.
Masjid Istiqlal Osaka itu berada cukup di tengah kota.
Dan mudah sekali dijangkau dengan transportasi umum.
Atau transportasi pribadi seperti itu.
Lalu tanggapan masyarakat yang ada di Osaka, Jepang nih, Mas Hidayat.
Terkait masyarakat Indonesia ataupun umat Muslim.
Yang menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan saat ini.
Melihat umat muslim melaksanakan ibadah puasa dan juga sholat taraweh misalnya.
Untuk masyarakat di sini sejauh ini tidak ada masalah.
Seperti mendengar suara azan juga mereka sepertinya tidak terlalu terganggu.
Terus juga melihat kerumunan di sekitar masjid juga.
Mereka sepertinya cukup welcome untuk daerah yang saya amati di Masjid Istiqlal Osaka.
Yang berada di cukup di tengah kota Osaka.
Baik, Mas Hidayat, tentu kalau misalnya kita berpuasa di bulan suci
Ramadan tidak lengkap rasanya dengan menu makanan atau takjil nih Mas Hidayat.
Lalu kalau untuk makanan atau berburu tajil di sana di Osaka seperti apa, Mas Hidayat?
Apakah mudah untuk mendapatkan atau menjangkau bahan bahan makanan?
Atau seperti apa ini Mas Hidayat?
Kalau untuk takjil puasa sendiri, untuk macamnya agak sulit ditemui ya.
Untuk mencari takjil seperti.
Itu pengalaman pribadi saya sih, saya bikin sendiri seperti itu di rumah, Brian.
Tapi untuk di Masjid Osaka, Istiqlal Osaka sendiri, setiap hari itu ada buka puasa bersama.
Dan juga apa namanya, kita menyiapkan juga untuk kawan-kawan muslimin kita yang mampir untuk berbuka.
Puasa bersama di masjid.
Jadi kalau untuk mencari takjil sendiri agak sulit memang, Brian.
Oke, Mas Hidayat tadi juga sempat menyampaikan bahwa lebih memilih masak ya untuk takjil seperti itu.
Nah, berarti ini memang Mas Hidayat suka masak nih, Mas.
Nah, kalau untuk jenis makanan yang biasa Mas Hidayat masak selama bulan suci Ramadan.
Dan untuk bahan-bahannya di mana menjangkaunya gitu?
Apakah mudah ataukah sulit?
Ya seperti apa ya namanya?
Bahan-bahan Asia, masakan Asia seperti itu cukup mudah, Brian, di Osaka.
Karena cukup banyak juga diaspora-diaspora di Osaka juga yang menjual bahan-bahan makanan.
Seperti mungkin apa namanya gula merah atau pandan seperti itu.
Baik, Mas Hidayat tadi mengatakan soal diaspora.
Nah, kalau untuk dari pemerintah sendiri atau kedutaan ataupun juga KBRI yang ada di Jepang, Osaka,
Apakah ada kegiatan untuk berbuka puasa bersama atau tarawih secara bersama seperti itu, Mas Hidayat?
Kalau sepengamatan saya dari sosial medianya KJRI Osaka sendiri.
Ada selama bulan Ramadan ini ada.
Event berbuka puasa bersama.
Terus kemudian juga ada lomba lomba-lomba seperti itu, Brian, di sepanjang bulan Ramadan ini.
Baik, tapi saya penasaran deh Mas Hidayat.
Kegiatan apa saja sih yang dilakukan oleh umat Muslim di sana, khususnya diaspora asal Indonesia?
Terkhusus untuk diaspora asal Indonesia mungkin.
Masjid Istiqlal Osaka yang ada di Osaka sendiri ya, Brian.
Di situ kita menyiapkan.
Hidangan berbuka puasa bersama, terus juga ada.
Tarawih bersama, terus ada juga pengajian dan majelis taklim juga di sana. Terus.
Sahur sahur juga, sahur bersama setiap hari juga seperti itu, Bre.
Sejak awal Ramadan, Mas Hidayat, hingga saat ini.
Tantangan terberat dalam menjalani puasa di Jepang, Mas, seperti apa?
Oh, untuk tantangannya sendiri mungkin.
Apa namanya, kerja seperti biasa ya di sini.
Jadi mungkin banyak orang di sini tuh masih awam tentang puasa Ramadan.
Apa itu puasa, kenapa kamu tidak makan.
Jadi tantangannya mungkin di situ, jadi kita harus.
Apa ya namanya, menjelaskan kepada mereka.
Bahwa puasa Ramadan itu seperti ini.
Satu bulan full tidak boleh makan.
Dan minum pada siang hari seperti itu sih, Brian, itu yang menjadi tantangan cukup di.
mas hidayat tapi saya penasaran deh kalau mas hidayat sendiri untuk tinggal di kota osaka jepang
Mas Hidayat sendiri untuk tinggal di kota Osaka, Jepang udah berapa lama sih, Mas?
Tentu kalau misalnya kita berbicara soal kuliner, tentu tidak kenyang rasanya kalau misalnya kita tidak memakan nasi.
Nah, seperti makanan-makanan berat seperti itu, apakah mudah untuk menjangkau di kota Osaka, Mas?
Kalau saya sendiri di Osaka sudah hampir 5 tahun tinggal dan bekerja di sini.
Untuk makanan seperti makanan Indonesia cukup mudah kalau pengamatan saya cukup mudah ditemui di Osaka.
Restoran-restoran Indonesia juga cukup mudah ditemui di sini sih, Bre.
Jadi untuk di Osaka sendiri hampir tidak ada masalah sih.
Baik, Mas Hidayat, berbicara soal kuliner lagi.
Nah, kalau untuk di bulan suci Ramadan sendiri, kuliner apa yang paling Mas Hidayat rindukan atau pengen dimakan saat ini selama bulan suci Ramadan?
Yang paling dirindukan dari Indonesia, Mas?
Apa ya, kalau, eee yang paling dirindukan mungkin, eee es seperti es pisang hijau seperti itu.
Sulit mendapatkannya. Mungkin bisa dibuat sendiri, tapi rasanya agak kurang seperti
Es pisang hijau, terus seperti es palu putung seperti itu.
Atau apa namanya? Kolak biji salak seperti itu.
Makanan-makanan tradisional seperti jajan pasar seperti itu agak sulit dan sangat dirindukan sih.
Baik, Mas Hidayat, saya juga pengen tahu deh.
Kalau misalnya selama bulan suci Ramadan ini Mas Hidayat menjalankan ibadah taraweh ataupun sholat 5 waktu seperti itu,
Apakah sendiri-sendiri atau memang bersama teman-teman dari Indonesia, Mas?
Kalau tergantung dari kesempatan kita juga karena waktunya mungkin tidak selalu bisa sama.
Jadi terkadang kalau kita janjian mungkin bisa pergi bareng.
Kalau enggak emang pergi sendiri seperti itu biasanya.
Baik, terima kasih Mas Hidayat Krisnamukti, diaspora Indonesia yang ada di kota Osaka, Jepang.
Sudah berbagi inspirasi Anda terkait di bulan suci Ramadan di kota Osaka, Jepang.